Pekerja angkut atau buruh gendong menjadi pemutar geliat pasar sayur Cepogo di Boyolali, Jawa Tengah.
Sebagian dari mereka adalah para perempuan yang tidak lagi muda.
Namun tangguh melakukan pekerjaan berat sambil menjalani ibadah puasa dengan khusyuk.
Bulan Ramadan merupakan masa tersibuk di Pasar Sayur Cepogo, Boyolali, Jawa Tengah.
Orang-orang mencari penghidupan di pasar sayur terbesar di Boyolali ini.
Termasuk sejumlah perempuan yang bekerja sebagai pekerja angkut atau biasa disebut buruh gendong.
Tidak sedikit dari mereka mulai memasuki usia senja.
Ketika tubuh mulai sakit di sana-sini, namun tetap harus dibawa bekerja untuk memenuhi kebutuhan keluarga.
Ia bekerja sebagai buruh gendong sejak masih berusia
Kini, di usia 50 tahun, pasar sayur Cepogo masih menjadi tempatnya mencari nafkah.
Orang-orang menyebut buruh gendong sebagai pekerjaan kasar. Namun bagi Suni, menjadi jalan berkah.
Setiap hari, Suni berjalan ke sana kemari di pasar, membawa sayur mayur yang bahkan lebih berat dari tubuhnya.
Lelah sudah pasti, namun ibadah puasa tetap ia jalani dengan khusyuk.
Tidak ada alasan bagi Suni untuk melewatkan bulan penuh rahmat ini.
Untuk menjaga stamina tubuh dan kesehatan, Suni meminum susu setelah makan sahur.
Terlebih dari semua upaya, Suni percaya si empunya kehidupan adalah kekuatan terbesarnya.
Setiap hari, nenek empat cucu ini bekerja dari pukul 10 pagi hingga pukul 5 sore.
Namun di bulan Ramadan, ia pulang lebih cepat.
Agar bisa berbuka puasa bersama keluarga.
Setiap sekali gendong, Suni mendapat upah Rp3.000.
Setiap hari, ia bisa membawa pulang uang 50 hingga 100 ribu.
Puasa tetap jalan, cari nafkah tetap jalan, ya biar semuanya dapat pahala.
Kalau saya itu ya cuma biasa-biasa, sahur biasa.
Kalau makan ya biasa.
Sahurnya yo sama susu.
Selain Suni, masih ada belasan buruh gendong lainnya di Pasar Sayur Cepogo.
Sebagian besar dari mereka tidak lagi muda.
Ya gimana ya, itu udah pekerjaan tiap hari.
Itu masalah ibadah kan itu wajib ya, harus dilaksanakan insya Allah.
Bagi Suni, Sadimin, dan para buruh gendong di Pasar Sayur Cepogo,
Bulan Ramadan selalu disambut dengan sukacita.
Aktivitas pasar yang lebih ramai dari biasanya.
Menjadi saat yang baik untuk mendapatkan lebih banyak rezeki.
Lelah mengangkut beban berat di punggung dan bahu tidak akan menghilangkan semangat.
Apalagi mengalahkan niat meraih pahala.